Polemik transaksi mencurigakan.

Masih ramai diperbincangkan publik dan belum tuntas.
Apalagi muncul perbedaan penjelasan data dari PPATK.
Yang disampaikan dua Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Saat diundang DPR RI.
Pada RDP di Komisi 3 DPR RI.
Menko Polhukam Mahfud MD.
Hadir sebagai Ketua Komite Koordinasi Nasional Pencegahan
Dan pemberantasan TPPU.
Sempat menyatakan keterangan yang disampaikan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani di hadapan Komisi 11 DPR RI.
Berbeda jauh dari fakta.
Sri Mulyani menjelaskan,
Hanya ada 3,3 triliun rupiah transaksi.
Mencurigakan yang berkaitan langsung.
Dengan oknum pegawai Kemenkeu.
Sementara data yang didapatkan PPATK
Ada 35,5 triliun rupiah.
Ada juga data 189 triliun rupiah.
Yang diduga sebagai TPPU.
Di Direktorat Bea dan Cukai Kemenkeu.
Sementara Sri Mulyani melihatnya
Hanya masalah pajak bea cukai.
Sejumlah anggota Komisi 3 DPR RI.
Merasa bingung dan mempertanyakan.
Pihak manakah yang berbohong?
Antara Mahfud MD dengan Sri Mulyani.
Atau bawahan masing-masing.
Yang melakukan pembohongan publik.
Mahfud MD maupun Sri Mulyani.
Dianggap pasti sama-sama.
Membenarkan pernyataannya masing-masing.
Komisi 3 DPR RI menantang Mahfud MD.
Membuka sejelas-jelasnya pada publik.
Untuk mencegah prasangka.
Dan spekulasi negatif.

mereka akan menangkan pembangunan kemenku
Tidak menjelaskan secara lengkap.
Kemungkinan muncul dugaan Mahfud MD.
Mendapatkan hasil analisis PPATK.
Kepada Kepala PPATK.
Undang-Undang Pemberantasan TPPU.
Laporan pemeriksaan bersifat rahasia.
Dan hanya dilaporkan.
Dan DPR RI.
Berarti ini yang bohong siapa ini?
Menurut Pak Mahfud.
Ya Pak Mahfud yang benar.
Mungkin Pak Mahfud, mungkin ya.
Bu Sri Mulyani juga akan bilang.
Seperti Pak Mahfud sampaikan.
Pak Mahfud bicara tanpa fakta.
Nggak ada yang terang tadi.
tiga ratus pak mahfud
9 triliun itu apa yang terjadi?
Belum ada, Pak, kita belum tahu.
Apabila Pak Mahfud tidak menjelaskan.
Ini secara lengkap.
Punya motif politik.
Yang Bapak sampaikan ini.
Informasi publik ini.
Ibu Sri Mulyani.
Komisi 11.
Jauh berbeda dengan apa yang tadi.
Jadi ini yang membuat kami.
Mana yang harus kami percaya?
Masalah perbedaan data.
Yang disampaikan Mahfud MD.
Dengan data yang disampaikan Sri Mulyani.
Perbedaan data harus diadu dan dibandingkan.
Sehingga diketahui data yang benar.
Maupun yang salah.
Kita ingin membongkar.
Kita ingin mendukung bagaimana.
Dugaan ini itu terungkap.
Dan kita kawal.
Dasar kemudian kita akhirnya memutuskan.
Membuat rapat ini bukan untuk
Menghalang-halangi, bukan untuk menutup-nutupi.
Supaya juga tidak ada salah sangka ke DPR.
Berlangsung sekitar 6 jam.
Rapat Komisi 3 DPR RI.
Dengan Komite Koordinasi Nasional.
Pencegahan dan
Belum berhasil mengungkap secara terang.
Anggota Komisi 3 DPR RI.
Sepakat untuk melakukan.
Rapat lanjutan dengan
Menko Polhukam, Menteri Keuangan,
Dan Kepala PPATK.
Membongkar transaksi mencurigakan.